Anggota DPR RI Komisi 1 Adian Napitupulu tiba-tiba mengalami serangan jantung dan pingsan di pesawat.
Saat kunjungan kerjanya ke Kota Palangkaraya, Kalimantan Tengah pada Kamis pagi.
Meski telah membaik, namun Adian tetap dirujuk ke rumah sakit di Jakarta untuk mendapatkan perawatan yang lebih baik.
Di ruang ICVCU atau ruangan jantung RSUD Dr. Doris Silvanus Kota Palangkaraya.
Adian Napitupulu masih mendapatkan perawatan oleh tim medis pada Kamis siang.
Menurut anggota Komisi 1 DPR RI Rudianto yang berada satu pesawat dengan Adian,
Adian mengalami serangan jantung di atas pesawat yang ditumpanginya dari Jakarta menuju ke Palangkaraya.
Saat akan melakukan kunjungan kerja bersama dengan anggota Komisi 1 DPR lainnya.
Direktur RSUD Dr. Doris Silvanus Palangkaraya, Yayu Indriati mengatakan sebelum ditangani di rumah sakit pemerintah,
Adian telah mendapatkan perawatan pertama di Rumah Sakit Muhammadiyah.
Setelah diobservasi oleh tim medis, Adian mengalami serangan pada bagian jantung.
Rencananya Adian Napitupulu akan dibawa ke Jakarta pada Kamis sore sekitar pukul 15.00 waktu Indonesia Barat.
Untuk mendapatkan perawatan lanjutan di Rumah Sakit Medistra, Jakarta.
Sakit Tori Silvanus mendapatkan pemeriksaan penunjang untuk mengetahui dari organ-organ mana saja.
Yang menyebabkan keadaan sehingga beliau mendapatkan kondisi serangan seperti pada pagi hari ini.
Dan ternyata memang murni hanya karena ada sedikit serangan di jantung, tetapi pada saat ini kondisi stabil.